Ngapain sih dia?
Kamu masakin buat aku?
Kamu gak mau aku masak sendirian ya? Iya.
Ya Allah, lindungilah Al, lindungilah kami semua ya Allah.
ya allah lindungilah kami semua ya allah
Ya Allah, aku mohon padamu.
Mama mertuaku dan Om Irfan.
Lindungi mereka, ya Allah.
Tibakan mereka kembali ke rumah ini dengan selamat dan tanpa kurang satupun.
Kalian maju. Orang ini akan mati.
Selalu begini cara Anda untuk kabur ya.
Memakai orang untuk sandera.
Saya nggak peduli.
Saya bilang menyerah.
Anda sudah kalah.
Saya bilang menyerah.
Saya ingin melaporkan.
Kalau akan ada tindak kriminal di Taman Kasuari.
Pak.
Karena pelaku ini sedikit cerdik.
Kalau bisa tim Bapak melakukan penyamaran.
Terima kasih banyak, Pak.
Jangan pakai track yang sama dua kali.
Jangan coba-coba kabur ya.
Anda lakukan ini.
Siapa yang suruh Anda?
Saya tidak kenal Anda.
Dan mama saya juga tidak kenal Anda.
Saya akan kasih tahu sama kamu, Aldebaran.
Al. You okay?
Berakhir kan?
Ya Allah.
Nanti aja langsung di rumah mah ya.
Bahaya kalau telepon sekarang.
Aku curiga masih ada kawanannya si Iqbal di sini.
Iqbal kan ditangkap.
Temen-temennya pasti gak akan tinggal diam.
Ya, bener juga kamu.
Yaudah yuk, let's go.
Sudah di sini duluan ya?
Iya, kita tadi udah sampai.
Gimana Pak Surya? Elsa udah ketemu?
Belum, Pak. Ini saya lagi.
Tunggu security untuk nanyain keadaannya seperti apa.
Apa anak saya sudah ketemu, Pak?
Sampai saat ini, suster dan petugas lapas.
Masih cari mereka?
Dan belum ketemu, Pak.
Kira-kira Elsa kabur ke mana?
Sih, Pa?
Kok sampai mereka bisa kabur, Pak?
Sepertinya karena Mbak Jessica.
Mbak Jessica bilang sih hari ini mau akad nikah.
Terus Mbak Elsa dan temennya pergi bantuin Mbak Jessica ke akad nikahnya, Pak.
Mau akad nikah?
Jadi Elsa sama teman-temannya pergi dan.
Pak, mereka tuh gak tahu daerah sini.
Gimana kalau ternyata mereka pergi ke tempat yang berbahaya?
Aku kayak mesti cari deh.
Mak, mak, mau nyari ke mana?
Aduh, ini Mas Al kebiasaan deh.
Selalu bikin khawatir istrinya gak pernah ngabarin.
Sampai jam sekarang kok belum pulang-pulang.
Biasaan deh ini Mas Al.
Iya, tadi aku dengar suara mama.
Mama marah ya sama papa?
Papa sama Opan sama Oma kok belum pulang ya?
Ya iya, belum pulang, mungkin masih ada urusan di luar, sayang.
Aku mau tunggu papa pulang, Ma.
Jangan sayang, mama kan belum tahu papa pulang jam berapa.
Di depan aja yuk.
Kamu mau nungguin papa?
Mama ambil jaket dulu ya. Dingin soalnya dulu.
Oke, pakai.
Mana satu lagi tangannya pintar.
Nonrena, Bu Andin, kok malam-malam keluar?
Aku mau nunggu papa, Pak Uya.
Non Rena, kenapa nunggunya nggak di dalam aja?
Di luar kan dingin.
Nih, lihat nih, kepala Om Boim rasanya beku kedinginan.
Aku kan pakai jaket, Om Boim, jadi nggak terlalu dingin.
Oh iya, jadi anget.
yeay oma dateng
Yeay! Oma datang. Ya itu mobil Oma. Papa, Oma, sama Ovan udah pulang.

Anak kecil sama ibu hamil ada di luar rumah ini malam-malam.
Rena juga khawatir, makanya aku sama Rena nunggu di luar, Mas.
Ya kenapa nggak tidur di dalam? Nunggunya di dalam kan bisa.
Iya, Pa. Aku gak bisa tidur sama mama.
Nungguin Papa. Sampai Mama ngomel-ngomel sendiri, Pa.
Lagian kamu gak ngasih aku kabar, Mas.
Ya kamu ngapain marah marah di depan anak?
Aku takut kamu kenapa-napa. Tuh, itu. Ini kenapa?
Nggak apa-apa, itu tadi kan saya diemnya di bagasi. Pas jalannya rusak.
Sampai berdarah gitu loh.
Ya udahlah, nggak apa, ini cuma darah kecil, luka kecil, nggak masalah.
Pokoknya nanti harus diobatin ya.
Gak apa-apa, I'm fine. Sudah oke kok. Thank you, Andin.
Terus gimana?
Ya, alhamdulillah Iqbal sudah ditangkap sama polisi.
Peneror ditangkap, berarti sekarang kita bisa jauh lebih tenang ya.
Om, makasih om. Om udah bantu keluarga aku, Om.
Aku beruntung banget bisa kenal Om.
Senang bisa bantu kalian semua.

Udah jam berapa?
Terima kasih ya. Terima kasih Jimmy ya.
Terima kasih semuanya.
nah kita masuk
Enggak, mampir dulu.
Nggak usah ya, udah malam, saya balik dulu.
Lagian saya lihatnya ada istri yang penasaran banget pengen ngobatin suaminya.
Once again, thank you ya, Irfan.
sehat sehat ya pak
Ovan balik dulu ya.
Duh, tidur ya.
Tidak.
Uya, Boim buka gerbang.
kayaknya masuk ya
Udah sekarang bobo ya.
Papa kan udah nganterin Rena ke kamar.
Jangan bikin mama cemas ya.
Mama kamu kan emang hobi marah-marah, sayang.
Kamu tuh jangan ngomong aneh-aneh loh di depan anak kamu.
Nanti kalau dia sampein ke temen temennya gimana?
Kamu jangan suka marah-marah di depan anak.
Aku gak pernah marah-marah.
Sayang adek, balon biru.
Dan balon biru.
Enggak ada istirahat.
Harus diobatin dulu itu.
Cuma luka kecil udahlah.
Harus tetap diobati.
Gak masalah ini lukanya.
Ini tuh memar.
Kan kamu kan sempat operasi, Mas.
Diobatin ya, dengerin ya.
Ya.
tunggu sebentar ya
Hmm.
Kirain masih lama.
Hmm.
Kenapa sih sakit, perih?
Saya kan juga kaget.
Ya, 1, 2, 3.
Berantem aja.
perih aja bani
kasih udah luka dibatin
kasih udah luka dibatin
Gimana lukanya? Udah?
Feren udah tidur?
Dulu.
Iya, mama tuh.
Kepikiran mau nanya soal Iqbal.
Um.
Apa bener Iqbal dendam sama mama?
Gara gara persaingan bisnis.
Tadi sih dia ngomongnya gitu, Ma.
Dia marah sama papa, dendam sama papa.
Terus mamanya meninggal.
Tapi aku ngerasa ada janggal, Ma.
Kalau memang dendam, kenapa nggak dari dulu?
Papa kan meninggal udah lama dong.

Terus nomornya Iqbal terdaftar.
Mama juga ngerasa ada yang aneh di sini.
Mama ke kantor polisi.
Mama mau tanya sama dia.

Ya udah.
dia udah istirahat yuk
Ya, tapi sebelum itu.
Ada yang pengen aku omongin sih, Mas.
Apalagi.
Ini masalah Reina.
Aku rasa besok.
Kayak kita harus kasih kejutan deh buat dia.
Mengizinkan dia untuk sekolah lagi.
Lagi pula kan sekarang.
Iqbal juga udah ketangkep kan?
Jadi suasananya juga sekarang udah aman.

Kalau dia di rumah terus, Mas.
Kalau di sekolah kan dia bisa ketemu sama temen temennya, sama gurunya.
Dia nggak akan stres di rumah.
Mama juga setuju sih sama Andin.
Rena tuh butuh sosialisasi.
Kasian sekolah di rumah terus.
Rena pasti seneng dengernya.
Istirahat sekarang.
Mau cari ke mana?
Ini Bandung loh, Ma.
Ya, ya ke mana?
Kita usaha dong cari Elsa.
Jangan diem aja.
Mau cari ke mana?
Ma, mau cari ke mana?
Tunggu aja dulu di sini, ya.
Lah, ini dia.
Kami udah cari ke sana kemari, Bu.
Tapi nggak ketemu.
Saya akan laporkan ini ke atasan saya.
Karena Bu Elsa masih berstatus tahanan lapas.
Kalau Bu Elsa melarikan diri,
Ia akan dikejar satuan kepolisian.
Tolong, tolong kasih kesempatan sekali lagi ya anak saya.
Tolong jangan dilaporin.
Anak saya itu nggak jahat dan dia nggak kabur.
Saya yakin dia pasti pulang ke sini.
Tolong ya, Pak ya.
Jika dalam waktu 1 jam.
Bu Elsa belum juga kembali.
Makasih ya, Pak ya.
Ada bokapnya Elsa juga.
Atau jangan-jangan gue yang dituduh.
Ngajak mereka kabur.
Bahaya juga kalau Nino sampai marah ke Elsa.
Nanti Elsa pasti sedih.
Kok berhenti sih?
Ayo maju lagi, kan di sana tempatnya.
Dia beneran datang, dia ngasih surprise.
Aku.
aku mau menunggu nino

Anterin sampai situ.
Kalau misalnya gue antar kalian ke sana.
Pasti mereka nggak ngizinin lagi buat kita ketemu.
karena mereka nyangka nyangka gue bawa kalian kabur

Jalan sedikit nggak apa-apa kan?
Opa, makasih ya.
Aku tahu kamu pasti datang ke sini.
Kamu mau surprise aku kan?
Ternyata Nino masih peduli sama Elsa.
Sampai dia bela-belain datang ke Bandung.
Jadi melo gini sih?
Harusnya lo bahagia.
Lo juga pengen ngeliat Elsa cepat sembuh dan bahagia, kan?
Kalian gak kenapa-napa kan?
gak ada yang luka
Gak apa.
Apa kok, Suster?
Apaan sih suster lebay?
Orang kita semua baik-baik aja ya.
Yaudah kita masuk dulu ya.
Kita bicara di dalam dengan Dokter Lisa.
Bikin papa cemas.
Saya.
Pelan-pelan, Sa.
Kenapa kalian kabur?
Ya jadi.
Tadi.
Sedih karena kan.
Jessica sama.
Ternyata.
Lupa kalau.
Ini salah tanggal.
Banget kan, Dok? Masa mau
Nikah lupa tanggal.
Untung ada asisten suaminya Elsa.
Jadi kita keliling-kelilingnya pakai mobil, nggak jalan kaki, nggak capek ya kan ya?
Loh, Wo, lo masih di sini? Katanya mau ngedate.
Gak jadi, jadinya nih gue ngedate sama kerjaan.
Golok banget, gak creamy deh lo.
Tuh kan bener, cewek gue ngambek kan?
Oh iya, Vel, Pak Al kan sibuk banget.
Kenapa kalian kabur?
Iya, jadi tadi kita itu mau nemenin Jessica yang mau cari Adi.
Karena kan Jessica sama Adi mau akad.
Ternyata Jessica lupa kalau dia ini salah tanggal.
Iya, aneh banget kan, Dok.
Untung ada asisten suaminya Elsa.
Jadi kita keliling-kelilingnya pakai mobil, nggak jalan kaki, nggak capek ya kan ya?
Ih, itu loh dok, opa yang dari Korea.
Untung aja waktu telepon Neneng dia mau dateng.
Neneng pinjemin pesawat pribadi.
Oh, mungkin perempuan ini berhalusinasi.
Jadi asisten suaminya Elsa tuh baik banget.
Dia kan mau ya nganterin kita ngecek semua masjid.
Bahkan sampai masjid di Abu Dhabi.
Seru kan, Dok?
Oke, pokoknya kalian jangan pernah kabur lagi ya.
Karena semua cemas mencari kalian.
Ih, siapa yang kabur?
Orang kita cuma jalan-jalan adventure ya.
Iya, besok-besok kalau mau jalan-jalan harus ditemani suster.
Kalian paham kan?
Oke dok, paham.
Tolong antarkan Neneng dan Jessica ke kamarnya ya.
Biar Bu Elsa bicara dengan keluarganya dulu.
Padahal Neneng pengen ikut kumpul keluarga.
nah dia yang penting dateng sekarang
Sayang.
Tolong lain.
ya nggak dime
Lagi ya.
Kita semua.
bus ini kan
Kamu sengaja ya mau ngerjain aku ya?
Aku teleponin kamu tapi handphone kamu nggak aktif.
Aku galau tau.
Aku habis dari Singapura.
Habis konsultasi dengan dokter.
Aku mau merencanakan soal transplantasi kornea mata.
Beneran kamu bisa ngeliat lagi, nanti kamu bisa ngeliat aku dong.
Kamu pasti kangen banget kan ngeliatin aku terus.
tidak ada dieser
Masak mie pakai dua telur, pakai sayur.
Sering nih aku sering masak dulu kayak gini nih buat Elsa.
Nah, sekarang ngidam lagi.
Saya bangun gak ada di kamar.
Ini tengah malam begini.
Ya kan aku gak tega, Mas.
Kan kamu juga lagi tidur, kamu capek.
Aku pules banget soalnya.
Terus aku lapar.
Ya aku mau makan.
Pakai dua telur, pakai sayur.
Gak ada, makan mie ya.
Gak ada makan mie malem malem.
Aku maunya mie, Mas.
Mau makan atau enggak?
Maunya mie.
Kasih roti sih.
Gak kepengen juga.
Air mendidih 3 menit.
Pas semua kan?
Rebus campuran bumbu. Gimana sih? Bener kan ya?
Minyak ke dalam mangkok.
Ini kok nggak ada tulisan pakai telur?

Ngapain sih dia?
Kamu masakin buat aku?
Kamu gak mau aku masak sendirian?
Udah sana makan.
Habisin rotinya, habisin rotinya udah.
Kamu tunjukin saya di depan kampus.
Aku udah kayak gini loh, Mas.
Saya harus begitu.
Begini jauh banget.
Ya udah terserah.
Makasih ya.
Udah buatin aku.
Eh, itu minyak.
Kamu kok gede banget sih tuh apinya.
Itu telurnya masa langsung dimasukin gitu?
Gak ada tulisan pakai telurnya soalnya di sini.
Kamu ngajarin waktu itu pakai minyak.
Ya ampun, berantakan banget, Mas.
Duh, duh, duh.
Udah.
Sini aku bantuin kita.
Kita masak berdua ya.
Kita masak berdua.
Ini telurnya diapain?
Berarti saya salah.
HP mati semaleman.
Ini saya Dr. Lisa.
Dari tadi sore saya coba hubungi Bapak.
Tapi HP Bapak nggak aktif, Pak.
Itu HP saya mati dari tadi.
Jadi begini, Pak.
Saya ingin menginfokan bahwa Jessica hari ini sempat kabur.
Karena dia merasa hari ini hari akad pernikahannya.
Terus gimana, Dok?
Di mana dia sekarang? Udah ketemu?
Jessica baik baik aja, dok.
Alhamdulillah, Jessica dalam keadaan baik-baik saja.
Dia sudah pulang dan sekarang sudah tidur di kamarnya.
Cuma itu saja yang bisa saya sampaikan, Pak.
Tolong lain kali jangan sampai ada kejadian kayak gini lagi ya, Dok, ya.
Ya ampun, Jess, Jess.
Udah 7 tahun berlalu, masih aja kamu ingat-ingat soal Adi.
Udah ingat soal Adi, ada aja kejadian buruk kayak gini.
Kemarin itu Jesse cerita, katanya dikasih cincin.
Dan dia happy banget pas dikasih cincin.
Coba sekarang.

Benar-benar punya niat yang sungguh-sungguh.
Buat ngelamar Jesse.
Pap, jangan galak-galak dong sama Adi.
Ikutin pilihannya dia.
Terima kasih, Om.
Ya, kalau gitu.
Saya akan ajak keluarga untuk.
Melamar secara resmi, Om.